Peringatan Hari Kasih Sayang selalu identik dengan bunga dan coklat.
Namun bagi Anda yang ingin merasakan sensasi berbeda,
Anda boleh mencoba kuliner spesial yang satu ini.
Namanya nasi goreng Valentine.
Beda dengan nasi goreng pada umumnya.
Nasi goreng kasih sayang ini berwarna merah muda dan berbentuk hati.
Tampilannya yang unik dijamin.
Makan malam Anda bersama pasangan semakin romantis.
Berikut liputannya untuk Anda.
Berwarna merah muda, berbentuk hati.
Dengan topping telur mata sapi yang juga berbentuk hati.
Membuat nasi goreng Valentine ini sangat menarik dan menggugah selera penikmatnya.
Warna merah muda didapatkan dari salah satu bumbu spesial.
Yaitu saus buah naga.
Sang juru masak sengaja memilih buah naga untuk pewarna nasi pengganti saus tomat.
Karena buah ini sangat baik juga untuk kesehatan.
Berkaitan dengan tanggal 14 itu kan hari spesial ya.
Makanya kita membuat menu yang spesial juga.
Salah satunya nasi goreng Talenta.
Ini kita milih dari bahan yang fresh seperti buah naga.
Karena dia mengandung banyak manfaat.
Untuk membuat nasi goreng Valentine sangat mudah.
Pertama, dadar telur orak-arik dengan sedikit minyak.
Kemudian masukkan cabai merah, bawang putih, bawang merah, dan ebi kering.
Setelah bau harum muncul, masukkan nasi dan sejumlah bahan tambahan.
Hati ayam, kemudian gula, garam, sedikit merica bubuk, dan juga daun bawang pre.
Selanjutnya goreng nasi hingga matang sekitar 10 menit.
Dengan platter yang menarik.
Berupa perpaduan nasi kasih sayang dengan topping telur berbentuk hati.
Serta garnis sayur selada, timun dan buah tomat.
Menimbulkan sensasi kenikmatan yang tersendiri.
Rasanya enak banget, apalagi ini kan identiknya adalah dari buah naga.
Jadi dapat banget rasa.
Dari buah naga tersebut.
Untuk bisa menikmati sensasi rasa nasi goreng spesial Valentine ini,
Anda hanya cukup merogoh kocek Rp175.000 tiap porsi.
Harga itu layaknya pantas untuk seporsi nasi goreng.
Karena selain menyehatkan, menu ini juga cocok disajikan makan berdua bersama pasangan.
Di perayaan Hari Kasih Sayang, Hari Valentine.
Broto Purnawanto, Surabaya.